Dan juga sudah bergabung.
Pekerja rumah tangga atau PRT belum mendapat perlindungan hukum melalui undang-undang.
Apa-apa saja kemudian kasus yang dialami? Hal tersebut diungkap Dirjen Pembinaan dan Pengawasan K3 Kementerian Ketenagakerjaan Haiyani Rumondang dalam Forum Merdeka Barat Senin siang.
Undang-Undang 13 2003 itu kan tidak secara spesifik atau secara explicitly menyebut bahwa perlindungan kepada PRT.
Oleh karena itu memang kami tidak ada menerima secara langsung.
Begitu ya, maksud saya ada intensitas pengaduan-pengaduan terkait pelanggaran ataupun tindakan dari para pengguna ataupun pemberi kerjanya kepada PRT.
Saat ini, perempuan dan anak yang berprofesi PRT baru dilindungi peraturan setingkat menteri dan belum mendapatkan perlindungan yang lebih tinggi melalui undang-undang.
Esensi utama yang akan diusung dari undang-undang ini tentunya yang pertama adalah memberikan pengakuan dan pelindungan kepada pekerja dan juga kepada pemberi pekerja dan juga penyalur.
Ketika pekerja rumah tangga yang sebagian besar notabene adalah perempuan masih rentan mengalami diskriminasi, masih mengalami berbagai bentuk kekerasan dan bahkan eksploitasi lainnya.
Ketua DPR RI Puan Maharani menyatakan,
DPR tidak mau terburu-buru dalam mengesahkan sebuah undang-undang.
Termasuk RUU PPRT.
Agar tak hanya fokus memberi perlindungan kepada pekerja rumah tangga, tapi juga memberi perlindungan kepada pekerja migran Indonesia di luar negeri.
Belum adanya undang-undang yang secara khusus melindungi PRT membuat nasib pekerja semakin memburuk beberapa tahun terakhir.
Direktur Institut Sarinah Eva Sundari menjelaskan,
Berdasarkan data Jala PRT, selama periode 2017 hingga 2022, ada 2.630.
Orang PRT yang berani melaporkan kasus yang dialaminya.
Antara lain berupa kekerasan ekonomi, psikis, fisik, seksual, hingga perdagangan orang.
Agung Happy, Jakarta.